Jalan-jalan di Kota Medan belum pas kalau belum menjajal kuliner malamnya. Sekarang kita eksplor Jalan Semarang, Medan. Aktivitas.
Di Jalan Semarang pada siang hari sebagian besar didominasi oleh toko onderdil dan aksesoris kendaraan bermotor. Namun menjelang malam, lapak-lapak kuliner pun dibuka oleh sang pemilik. Nah, sebagai makanan pembuka, saya tertarik untuk mencoba popiah yang juga
Jadi salah satu makanan khas Medan.
Popiah Medan milik Ato ini halal kok.
Karena menggunakan ayam untuk topping daging berwarna merah alias char siu.
Nah, ini baru popia, selat popia.
Yang unik ini adalah mangkoknya seperti ini.
Yang katanya kalau tadi saya cobain ya khusus mangkoknya doang.
Itu kayaknya berbahan dasar kembang goyang gitu.
Renyah-renyah, asin, manis, gurih gitu.
Kuliner di Jalan Semarang ini legendaris.
Salah satunya yang akan saya cicipi sebagai main course adalah.
Bihun bebek atak.
Bihun bebek Atak sudah berjualan selama sekitar 40 tahun.
Semangkuk bihun bebek berisi bihun.
Daging bebek yang empuk.
Daun selada, daun bawang.
Dan daun wanshu atau ketumbar.
Bihun bebek atak memiliki kuah sup dari rebusan herbal khas Tionghoa.
Seperti tongkui, tongsem, angco, dan kice.
Berbeda dengan bihun bebek Medan lainnya.
Dengan kuah sup dari kaldu hasil rebusan daging bebek.
Sebagai penggemar daun wansui,
Ketemu bebek yang empuk.
Dan bihunnya itu lembut.
Itu pas banget ketemu sama kuahnya.
Di mulut semuanya kecampur dengan sempurna.
Semangkuk bihun bebek etek ini dibanderol Rp54.000.
Meski perut sudah kenyang,
Belum komplit rasanya kalau belum ketemu yang manis-manis.
Saya tertarik melihat martabak piring sebagai hidangan penutup.
Martabak piring ini unik.
Karena adonan dimasak menggunakan.
Piring berbahan kaleng.
Serta menggunakan bara api dari arang.
Martabak piring Lia menyajikan dua jenis martabak.
Yakni tipis dan tebal.
Dengan empat topping favorit.
Yakni coklat, keju, kacang giling, dan selai kacang premium.
Tapi harganya terjangkau loh.
mulai dari tiga lima ratus rupiah hingga enam lima ratus rupiah persatuannya
Hingga.
Rp6.500 per satuannya.
Ini enak banget.
Pantesan antriannya panjang.
Karena seenak itu.
Seandainya saya punya dua perut,
Pasti habis nih saya cobain satu-satu hidangan di Jalan Semarang ini.
Oh iya, sebelum memesan,
Sebaiknya pastikan dulu ya halal atau tidaknya hidangan mereka.
Desi Aritonang, Agung Happy, Medan, Sumatera Utara.